Yang namanya obat itu nggak ada yang enak, harus mau, Pak De. Itu merah loh, Pak Ustadz. Itu merah.
Masuk mulut itu semuanya ngembang merah semua. Iya, bagus merah. Nggak apa-apa, yang penting Pakde sembuh. Udah.
Ku bahagia bukan menjadi dirinya, tapi apa adanya, hanya adanya.
Nanti kita ke ruang gurunya, lihat pertanyaannya. Kalau kan udah dibilangin bahwa itu curang.
Dosa. Jadi nggak boleh dilakuin. Bukan begitu kal? Gadot. Kalau kamu nggak bantuin aku, kita.
Musuhan aja. Iya. Aduh, gimana ya? Serada.
Setelah Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan udah selesai patroli, terus kita keluar ngambil soal dan kunci jawaban.
Ruang Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, anak-anakku semua, tolong dengarkan ya. Nanti setelah makan kalian boleh kembali ke kamar kalian.
Masing-masing ya. Terus jangan lupa belajar ya. Habis itu kalian langsung tidur ya, karena nanti.
Di sepertiga malamnya kalian harus bangun untuk sholat tahajud ya. Apa salah satu syarat sholat?
Tahajud? Tidur. Pinter. Ya udah, sekarang kalian boleh lanjutkan makan ya. Ayo silakan.
Aduh. Pade, Pade. Apa sih? Itu ngapa itu lagi ngerengket baik? Hah? Pusing. Pusing. Emang dijedotin di
Mana pala sampai pusing? Nggak dijedotin ini. Ya Allah, muter-muter mudah-mudahan hilang pusingnya.
Ya Allah, Pade, Pade. Nih, ya sini duduk, duduk, duduk, duduk, duduk. Saking sakingnya.
Ya. Aduh. Allah. Tadi fotokopi. Terus? Bolak balik, bolak balik, bolak balik, bolak balik.
Bolak-balik. Eh, kalau bolak-balik mah bukan pala yang pusing, ada juga mesin fotokopinya yang puyeng.
Ya udah, Pakde. Tenang, Pakde, nggak usah pakai nyari obat. Positi.
Punya obat yang terbaik tanpa bahan kimia. Apa tuh obatnya? Tenang ya, saya.
Gerusin dulu obatnya biar halus. Obat apaan sih? Ya dulu, digerus dulu kan yang namanya obat mah.
Digerus jadi halus, ntar enak jadi tinggal nenggak. Jadi dah. Nah, udah jadi nih. Ayo.
Mangap dah, mangap. Sembuh. Ya insya Allah. Sembuh. Melar mulut. Buruan. Assalamualaikum.
Ustadz, begini jadinya tadi Pade dateng.
Palanya sakit katanya, bikinin obat biar dia baik. Eh, pakai kagak mau.
Pak De, nggak boleh gitu. Yang namanya obat itu nggak ada yang enak, harus mau, Pak De.
Itu merah loh, Pak Ustadz. Itu merah masuk mulut, itu semuanya ngembang merah semua. Iya, bagus merah.
Nggak apa-apa, yang penting Pakde sembuh. Udah saya bikinin, udah jadi ini. Ayo Pak Ustadz, tolongin saya ya. Iya, saya tolongin, saya tolongin.
udah kadong aja pak ustadz pegangin pegangin pegangin

Lama banget sih si Sobri.
Kal, udah, Kal, udah, Kal.
Kamu gak boleh balas dendam.
Karena balas dendam itu gak baik.
Kan si Sobri itu sering ngejailin aku.
Terus dia itu kalau dijailin marah.
Pokoknya kalau kita diemin.
Pasti Sobri ngelunjak.
Aku mesti balas dendam.
Jangan, Kal, gak boleh balas dendam.
Biar Allah lah yang balasnya.
Kenapa kalian berdua itu belum tidur?
Oh, Sobri udah Ustadz suruh tidur.
Di kamar Indra sama Lukman.
Jadi lebih baik kalian berdua itu tidur.
Dan jangan coba-coba untuk nyusulin Sobri.
Melindungi orang yang jahilin Haikal mulu.
Nggak salah. Ustadz nggak adil.
ustadz gak adil
Haikal, Ustadz itu bukannya melindungi orang yang bersalah.
Tapi Ustadz gak mau kamu sama Sobri itu berantem terus, Haikal.
Itu nggak baik.
Dan tidak menyelesaikan masalah.
Kalau memang kamu ingin menyelesaikan masalah sama Sobri.
Mari kita duduk bareng.
Kita selesaikan baik baik.
Ya udah, sekarang lebih baik kalian berdua tidur ya.
Kalau memang kalian berdua nggak bisa tidur.
Kalian mendingan belajar.
kan kalian besok berdua tidur ya
kalian besok berdua tidur ya
Ya udah kalau begitu Ustadz pamit ya.
Udah, Kal, kamu gak usah marah.
Aku bantuin rencana kamu.
Kali.
Gitu. Itu apa sih?
Tadi Ayu sama Butet kan udah lama di sini.
Sedangkan Lilis sebagai murid baru harus ngajar banyak pelajaran yang ketinggalan.
Buat ujian sekarang.
Apa Lilis buat contekan aja ya?
Itu namanya curang.
Dengar ya, Allah itu tidak suka sama orang yang curang.

Baik kita mendapatkan nilai jelek tapi hasil kita sendiri daripada mendapat nilai bagus tapi hasil contekan.
Iya juga ya.
Nih, Positi punya tips.
Bagaimana cara menghafal tanpa mencontek.
Mau tahu nggak caranya?
Nih, salah satu caranya kita harus mengganti lirik lagu yang kita suka sama hafalan kita.
Contohnya nih lagu Balonku, terus hafalan kita itu rukun Islam.
Rukun Islam yang lima.
Sahadat, sholat, puasa.
Zakat untuk si papa.
Haji bagi yang kuasa.
Siapa yang belum sholat?
kita ulang dari pertama ya
Sama-sama ya.
Kita bareng ya, semuanya biar kompak, biar hafal.
Satu, dua, tiga.
Rukun Islam yang lima.
Syahadat, sholat, puasa.
Zakat untuk si papa.
Haji bagi yang kuasa.
Siapa yang belum sholat?
Siapa yang belum zakat?
Kan rugi di akhirat.
Allah akan melaknat.